Sekretaris Jenderal Partai Golkar Paulus Ludwig resmi menjadi Wakil Ketua DPR menggantikan Aziz Syamsuddin.
Pelantikan Ludwig disaksikan oleh ratusan anggota dewan dan seluruh pimpinan DPR dalam rapat paripurna Kamis siang.
Ketua DPR RI Puan Maharani meminta persetujuan 498 anggota Dewan yang hadir secara fisik dan virtual mengenai pergantian wakil ketua DPR.
Sesuai dengan peraturan DPR tentang tata tertib pergantian pimpinan DPR, pemimpin partai politik menyampaikan nama pengganti kepada pemimpin DPR dan dibawa ke sidang paripurna.
Setelah ditetapkan, Paulus lantas mengucapkan janji yang dipandu Ketua Mahkamah Agung Syarifuddin.
Selain agenda pelantikan Ludwig menjadi Wakil Ketua DPR, rapat paripurna menetapkan perpanjangan sejumlah RUU APBN 2022 dan mitra baru Komisi.
7. Saudara Haji Lodewijk F. Paulus nomor anggota A281 dapat ditetapkan sebagai Wakil Ketua DPR RI. Apakah dapat disetujui?